Anda tentu familiar dengan es podeng, es teler, atau es dawet ireng alias hitam asli Jawa Tengah.
Nah, bagaimana dengan yang ini?
Sama kok, cuma tampilannya saja yang berbeda.
Minuman tradisional itu disulap menjadi kue ulang tahun tak biasa.
Bahkan harga jualnya pun melonjak berkisar 125 sampai 500 ribu rupiah.
Penasaran? Saya ajak Anda yuk mengintip proses pembuatannya.
Jadi judulnya adalah mencicipi kesegaran tapi dari sepotong kue.
Iya dong ya, namanya juga kue yang terinspirasi dari minuman tradisional.
Kali ini saya bareng sama Mbak Nindi ya dari Inari Dapur. Kita mau bikin kue yang mana nih?
Untuk adonan, siapkan tepung terigu, kuning dan putih telur ayam, gula pasir, minyak, santan kental, dan pasta pandan.
Ada hal yang perlu diperhatikan nih dalam pembuatan chiffon cake.
Terlalu over, over, eh aduh.
Ya, nanti saat mengaduk itu putih telur ke dalam adonan ini nggak boleh pakai mixer.
Oh, jadi benar-benar harus pakai.
Pakai spatula.
Aja ya. Ini kan hanya untuk membantu supaya adonannya nggak gerenjel-gerenjel tuh.
Ini aku berarti pakai mixer nih ya.
Jadi jangan sampai salah, asal-asal aduk semua pakai mixer tapi ternyata akhirnya nggak jadi ya, encer.
Jadi antara pertengahan ya, campur banget tapi nggak boleh yang terlalu cair jatuhnya.
Benar-benar masih ada fluffy di adonannya.
Setelah adonan tercampur, panggang dengan suhu standar sekitar 170 derajat selama 1 jam.
Kalau sudah matang dan mengembang sempurna, baru deh kita berkreasi.
Inilah saatnya menghias.
Layaknya es podeng, masukkan semua topping dan isian.
Kacang tanah sangrai yang sedikit ditumbuk.
Ketan hitam dan coklat putih.
Coba bedanya es podeng dijadiin kue karena si buttercreamnya pun ada santannya ya Mbak ya.
Ini juara banget deh.
Lembut dan enak.
Paling oke, masuk kulkas jadi deh rasa es podeng beneran ya.
Bosan dengan yang manis?
Masih ada lagi nih varian modifikasi.
Tetapi rasanya asin gurih.
Pasti mau mencoba yang ini juga ya.
Coba ikuti langkah pembuatannya saja dulu.
Saya mau kasih unjuk cara bikinnya nih.
Tapi bukan saya sendirian ya.
Saya sih gak ahli ya.
Mbak Winnie, ini jadi apa cara buatnya bagaimana nih?
Apa yang dibutuhin?
Sih sebetulnya? Jadi yang paling penting tuh biasanya tuh pakai nasi.
Nasi biasa aja?
Kita pakai baterai.
Selanjutnya itu Ayam. Ayam.
Ini bagian apa yang dipakai?
Ini kita pakai fillet dada.
Terus kita goreng tepung.
Langkahnya sih kayak biasa aja berarti ya.
Tapi ini kita semua bikin sendiri.
Jadi dari tepungnya kita racik sendiri.
Terus ayamnya juga udah kita marinate.
Nah, membuat yang ini lebih mudah.
Setelah bahan matang, siapkan mika lalu susun atau bisa juga lengkapi dengan membuatnya di cup kecil seperti ini agar lebih mudah membagikannya.
Birthday cake bertopping asin ini dijual Rp125.000 hingga Rp425.000.
Pilihannya adalah jatuh di tangan Anda nih.
Mau kasih surprise orang tercinta, orang tersayang dengan kue-kue yang manis, atau yang bentuknya seperti ini.
Asin, penuh kejutan, dan rasanya nikmat ya.
Mau bikin sendiri, mau beli, silakan mencoba deh.
Daniel Ahri, Andika Suramanto, Jakarta.